Akselerasi maksimum dan presisi, serta kencang dan penuh tantangan.
Sebentar, apakah Anda menyangka drifting tingkat tinggi dengan sedan bertenaga 500 horsepower ini dilakukan oleh anak-anak?
Halo, perkenalkan diriku. Aku Firdan Akelo, aku berumur 13 tahun dan aku bisa dibilang sebagai profesional drifter.
Ya, siswa kelas 1 sekolah menengah pertama yang biasa dipanggil Viro ini adalah pembalap drifting termuda.
Yang berlaga di kelas profesional Indonesia Drift Series sejak musim 2000.
Meski usianya masih belia, lawan-lawannya adalah drifter profesional yang rata-rata sudah dewasa.
Dwiki Dipo yang pernah tandem battle bersama Viro dalam Indonesia Drift Championship.
2023. Pernah, dan waktu itu Hero ngalahin saya.
Karena memang menurut saya Viro itu umurnya udah bukan jadi alasan lagi.
Dia benar-benar udah punya skills yang sama hebatnya sama drifter-drifter profesional bahkan.
Bahkan internasional dia sempat bertanding yang dia bisa kompetitif banget di kancah internasional.
Sejak berusia 7 tahun, Viro sudah ikut balapan go-kart dan meraih banyak prestasi.
2 tahun kemudian, ia mulai menekuni drifting di mesin simulator.
Melihat bakat Viro, sang ayah, Wahyu, yang juga mantan pembalap drag race dan drifting,
Lantas memasukkannya ke sekolah drift J99 XAR di Tangerang, Banten.
Walaupun termasuk aktivitas ekstrim, Wahyu tak begitu khawatir akan keselamatan Viro di balik kemudi.
Paling terminimalisasi dengan perangkat safety yang ada.
Jadi dari mobilnya diproteksi dengan roll bar, mobil dalam keadaan tertutup.
Bajunya anti api, sepatu sampai sepatu anti api, helm, dan perangkat pengamanan safety belt dan kursinya yang memang khusus.
Biarpun sudah sangat mahir di arena drifting, kedua orang tua Viro tidak mengizinkannya berkendara selain di arena balap.
Fasilitas dan kepercayaan dari sang ayah membuat Viro semakin yakin di sirkuit.
Bahkan, ia pun pernah bertanding dalam International D1 GP Malaysia melawan drifter kawakan asal Jepang Masato Kawabata dan semakin mencintai dunia drifting.
Kalau balap biasa kan ya udah competing for position ya. Udah muter-muter.
Kalau ini udah beneran fun gitu.
Soalnya kan beneran perlu ngontrol mobil ini, bisa dibilang ya sebagian orang suka bilang drifting is a form of art.
Jadi ya udah seni.
Bukan kayak kompetisi balapan doang.
Soalnya ini drifting dihitung bukan dari siapa yang lewatin garis finish pertama atau apa.
Pada akhir Mei ini, Viro sedang berkompetisi dalam Indonesia Drift Series 2023 bersama puluhan drifter pro yang lain.
Semoga berhasil, Viro.
Mahardika Utama, Akun Coro, Tangerang, Banten.